Liga Basket Indonesia 2022 akan digelar mulai 15 Januari 2022.
Pertandingan seri pertama akan digelar di Hall Basket Gelora Bung Karno, Jakarta.
Total akan ada 16 klub bertanding di Liga Basket Indonesia 2022.
Liga Basket Indonesia 2022 akan digelar di 11 kota.
Di antaranya di Jakarta, Bandung, Solo, Surabaya, dan Denpasar.
Pemerintah juga sudah mengizinkan Liga Basket Indonesia 2022.
Dihadiri penonton dengan kapasitas maksimal 20%. Jadi alhamdulillah bisa diberikan izin dengan penonton, tapi dari kami belum untuk motivasi memenuhi GOR seperti awal, karena kita tahu kan.
Pandeminya masih terjadi. Yang pertama syaratnya kita pasti ikut aturan pemerintah, ya, syarat vaksinasi lengkap, kemudian antigen, kemudian pembelian secara online, ya, kemudian protokol-protokol kesehatan secara teknis pada saat di lapangan.
Kemudian untuk kapasitasnya sendiri itu berbeda-beda.
Karena IBL itu kan bermain di beberapa kota.
Tidak hanya olahraga, ini ada entertainmentnya di sini.
Ada 4 tim baru yang bergabung di Liga Basket 2022.
Yakni Bumi Borneo Basketball Pontianak.
Dan Run Speak Basketball.
Klub basket miliknya akan mampu bersaing dengan klub-klub senior.
Begitu juga Gading Martin, pemilik West Bandit Solo.
Rans Peak Basketball juga ini adalah salah satu tim junior yang baru masuk.
Banyak tim-tim senior juga yang beberapa kali, apalagi yang udah sering juara.
Ya, sebenarnya untuk mempersiapkan pemain kita juga udah cukup pede.
Tapi memang kita percaya nggak akan ada yang instan.
dan juga saya selalu bilang sama tim itu tidak ada yang namanya superman
Maksudnya kita tidak akan mengandalkan hanya satu orang aja menjadi hebat.
Atau karena satu pelatih atau karena satu pemain.
Atau karena satu individu.
Enggak, yang ada super team.
Kita harus membentuk tim kita menjadi tim super.
Saya beruntung menjadi keluarga dari West Bandit.
Yang tahun pertamanya di IBL.
Langsung menembus playoff dan kita berakhir di posisi 4.
Senang ketemu dengan teman-teman di sana.
Sudah mendapatkan pemain yang cukup ideal untuk tahun ini.
Jadi mudah-mudahan di season yang baru ini kita bisa berprestasi.
Lebih dari yang kemarin gitu.
Dengan hadirnya klub-klub baru,
Persaingan kompetisi IBL 2022 akan semakin semarak.
Banyak tim baru.
Terus ada pemain-pemain yang comeback juga.
Persaingannya pasti lebih ketat lagi.
Dan pemain-pemain juniornya yang baru masuk.
Yang kemarin di Patriots.
Main di timnya masing-masing.
Yang Patriot sekarang baru-baru lagi.
Yang banyak yang muka-muka baru lah.
Itu jadi apa ya, angin segar lah.
Dan jadi pacuan juga buat sebagai pemain senior.
Total akan ada 222 pemain yang akan berlaga di IBL.

Antaranya adalah pemain baru.
Arief Kurniawan, Andri Kurniawan, Jakarta.